Anda menyaksikan Kompas Update bersama dengan saya, Arizona Gali.
Saudara, polisi berhasil menangkap pelaku begal sopir taksi online di Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Pelaku mengaku nekat melukai korban untuk memiliki mobil yang digunakan taksi online karena terhimpit ekonomi.
Pelaku yang berniat ingin menguasai minibus milik korban nekat menyerang korban dengan cutter hingga mengalami luka parah.
Pelaku yang ketahuan berakhir menjadi bulan-bulanan warga di lokasi kejadian.
Saat ini pelaku maupun korban masih mendapatkan perawatan di rumah sakit.